Menjelang bulan Ramadan, kebutuhan daging terus meningkat di berbagai daerah.
Harga jual daging sapi mulai naik termasuk di Bengkulu.
Harga jual daging sapi di tingkat pengecer di sejumlah pasar tradisional.
Mencapai angka Rp120.000 per kilogramnya.
Selain meningkatnya permintaan, naiknya harga juga dipicu tingginya harga beli sapi di tingkat peternak.
Sejak 2 pekan terakhir, harga jual daging sapi di tingkat pedagang pengecer.
Di sejumlah pasar tradisional Bengkulu menembus angka Rp120.000 per kilogram.
Padahal, sebelumnya harga jual daging sapi hanya berkisar 100 hingga 110 ribu rupiah per kilogramnya.
Selain faktor musiman menjelang puasa,
Kenaikan harga juga dipicu meningkatnya permintaan konsumen.
Serta tingginya harga beli sapi di tingkat peternak.
Harga di peternak tinggi lantaran beberapa pedagang membeli.
Dan mendatangkan daging dari provinsi tetangga seperti dari Lampung.

dagingnya itu separah dari lokal separah orang limang dari lampung
Meski demikian, Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu menjamin.
Stok daging sapi di Bengkulu aman, terutama menjelang Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Guna memenuhi kebutuhan masyarakat,
Ekor sapi telah disiapkan dan akan disebar ke sejumlah peternak di seluruh Provinsi Bengkulu.
Kesiapan kita cukup.
Kita kalau.
Provinsi ini ada 115.000 ekor sapi.
Yang artinya kapan saja kalau sesuai dengan permintaan.
Sesuai dengan hukum dagang, jual beli, ini kita siap.
Guna mengantisipasi terjadinya lonjakan harga.
Disnakeswan Bengkulu berencana akan melakukan operasi pasar pada 3 hari sebelum Ramadan.
Serta akan melakukan pengecekan langsung ke sejumlah pasar tradisional.
Heri Supandi, Bengkulu.
Sementara itu penjual daging sapi di kota Sorong, Papua Barat
Berkeberatan dengan keinginan Presiden Joko Widodo.
Untuk menjaga harga daging sapi di bawah Rp100.000 per kilogram.
Mereka beralasan harga sapi lokal di Papua Barat masih cukup tinggi.
Harga daging sapi lokal di Papua Barat, khususnya di Kota Sorong,
Sulit diturunkan ke kisaran Rp80.000 per kilogram.
Sesuai keinginan Presiden Joko Widodo.
Pada Sabtu 28 Mei, harga daging sapi di Pasar Sentral Remu, Kota Sorong,
Antara Rp110.000 sampai Rp120.000 per kilogram.
Para pedagang mengatakan harga sapi lokal di tingkat peternak minimal 15 juta rupiah per ekor.
Pedagang mengaku sulit memperoleh keuntungan.
Karena mereka harus membayar berbagai biaya tambahan lainnya.
Termasuk sewa rumah potong hewan.

Sendiri sulit mengeluarkan kebijakan untuk menekan harga daging sapi di Pasar Remu, Kota Sorong.
Seperti keinginan Presiden Joko Widodo.
Kalau untuk di Papua kita tidak bisa, Pak. Terus terang tidak bisa.
Alasannya apa, Pak?
Alasannya apa, Pak?
Terus terang kami belum bisa swasembada daging.
Terus telur juga kita mengharapkan telur dari Surabaya.
Jadi kalau kita ya paling tidak bisa menekan lah, kita bisa standar 115 saja sudah syukur.
Daging sapi yang dijual di los daging pasar.
Sentral Remu berasal dari peternak sapi lokal di Kabupaten Sorong.
Pemerintah berencana mengimpor 10.000 ton daging sapi jelang Ramadan untuk menstabilkan harga pasar.
Di Jakarta, harga daging sapi masih berkisar Rp110 hingga Rp120.000 per kilogram.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo meminta harga daging sapi pada bulan puasa bisa ditekan hingga di bawah Rp80.000 per kilogram.
Harga itu karena supply yang kurang.
Dengan menambah supply termasuk impor daging, tentu pasti tahap demi tahap turun.
Iya, kalau kurang kita butuh berapa tahun untuk kasih swasembada.